Karena gue harus terpaksa.
Mengikuti lomba yang gak jelas itu, putra putri kampus.
Kenapa jadi salah gue?
Kan lo juga yang takut buat dikeluarin dari kampus.
Ya, tapi kan sumber masalahnya dari elu.
Awalnya elu biang keroknya.
Jadi sekarang gue harus terpaksa ikutan lomba putra putri kampus.
Yang gue sendiri aja gak suka.
Yaudah, kalau gitu lo mau protes.
Apa perlu gue masuk lagi ke ruangannya Pak Sanjaya?
Terus nyampein unek-unek lo, hah?
Pak, saya udah berusaha dapetin data dirinya Boy.
Dan saya juga udah daftarin dia ke Universitas Turangga.
Sebagai peserta lomba.
Tapi dengan gampangnya Boy merobek.
Tanda bukti pendaftarannya, Pak.
Saya tahu kamu sudah berusaha.
Jangan skor saya ya.
Gara gara si Boy gak mau ikutan lomba.
Saya akan coba bicarakan dengan Pak Senjaya ya.
Selaku rektor universitas.
Selamat siang, Pak Senjaya.
Saya akan memberikan laporan tentang Repa dan Boy.
Bagaimana Pak Irwan?
Apa mereka sudah berhasil mengurus pendaftaran?
Tapi ada masalah dengan Boy.
Yang memang dari awal tidak mau mengikuti lomba ini.
Jadi Boy nekat.
Merobek kertas tanda pendaftaran lomba itu.
Yang diurus oleh Reva.
Biar masalah ini saya yang urus, Pak.
Pak Irwan, tolong panggil Boy dan Repa menghadap saya.
Lu mau robek tuh bukti pendaftaran formulir juga percuma, Boy.
Iya boy, nama lu tuh pasti udah masuk ke sistem lomba itu.
Jadi mau gimana pun caranya pasti.
Lu sama Reva yang ngewakilin dari kampus kita.
Tapi kan lo berdua tahu.
Gue tuh anti banget sama lomba-lomba kayak gitu, Yan, Ger.
Gue tuh gak bisa, ngapain coba putra putri kampus.
Sumpah ya, kalau disuruh milih, gue lebih milih diskors.
Atau enggak gini deh.
Gua ambil jalan tengahnya.
Lu ngomong sekarang ke dekan.
Lu minta gantiin posisi lu jadi gua.
Reva dipasangin sama gua.
Gue siap kok, gue rela kok gantiin lo.
Lu rela, kampusnya yang gak rela.
Lela gimana sih?
Heran gue sama lo.
Gary, maafin Tata ya, tadi Tata buru-buru.
Tapi gue beneran gak apa-apa kan?
Kenapa sih, Gary?
Pasti gara-gara Tata tabrak ya?
Perhatian banget.
Ya tapi kan Olin, Tata yang salah.
Tatang nabrak Gary.
Kenapa jadi gua yang apes, Gary, Tata?
Udah gak usah drama deh, ayo cabut.
Gary, Gary, lu lihat nih, hah?
Mana kayak orang ngompol, gue kayak anak orok nih.
Lo harusnya peka dong.
Tata dari kemarin itu ke.
Lu jadi cowok gimana sih?
Gary itu pemula.
Butuh pemanasan dulu.
Dia masih grogi tau hal-hal kayak gini.
Gak apa-apa, Ger. Ya.
Nanti bisa ada prospeknya kok.
Lu harus banyak-banyak ajarinnya tuh, Boy.
Biar dia nggak begitu tuh norak.
Masih mikirin mantan lo?
Masih berharap balikan lo?
Ada yang jelas-jelas nih di depan mata.
Sampai mikirin mantan sih.
Lagian siapa juga yang mau pacaran sama Tata.
Ya iyalah Misro, siapa lagi?
Bentar, bentar. Pak Irwan nelfon.
Halo Pak, kenapa?
Ya, saya ke sana sekarang.
Baik, tunggu ya, Pak.
Ger, Yan, kenapa ya kok Pak Irwan nyuruh gue ketemu sama rektor?
Ah, feeling gue nih pasti kerjaannya knalpot bocor.
Lain kali jangan begitu lo.
Jadi gue diem dia yang nabrak, jadi gue yang salah.
Gue juga kena nih lo lihat.
Ya udah, gue juga sama.
Ngedumel mulu.
Pak Sanjaya, tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Saya nggak bersedia, Pak, untuk ikut lomba putra putri kampus.
Saya lebih pilih untuk diskors.
Walaupun dia sudah bersedia untuk mengikuti lomba itu.
Kamu jangan egois, Boy.
Kalian terpilih ini bukan karena saya ataupun Pak Irwan.
Tapi karena sebagian besar dosen setuju.
Karena kalian ini merupakan mahasiswa dan mahasiswi berprestasi.
Kalau kamu mundur.
Sementara namamu sudah terdaftar sebagai peserta lomba.
Itu sama artinya dengan kamu membuat malu.
Dan mencemarkan nama baik universitas.
Hukumannya untuk kasus itu sangat berat.
Bisa terancam dikeluarkan dari kampus ini.
Kalau gue terancam dikeluarin dari kampus.
Itu artinya gue gagal buktiin ke papa.
Kalau gue ini bisa mandiri.
Baik, Pak.

terima kasih pak
kenapa lo liat liat
Karena gue tau lu sekarang udah seneng kan.
Ya lu seneng kan?
Karena gue harus terpaksa.
Mengikuti lomba yang gak jelas itu.
Kenapa jadi salah gue?
Kan lo juga yang takut buat dikeluarin dari kampus.
Ya, tapi kan sumber masalahnya dari elu.
Jadi sekarang gue harus terpaksa ikutan lomba putra putri kampus.
Yang gue sendiri aja gak suka.
Yaudah, kalau gitu lo mau protes.
Apa perlu gue masuk lagi ke ruangannya Pak Sanjaya terus nyampein unek-unek lo? Hah?
Perlu kayak gitu. Ya udah, gue masuk sekarang. Enggak.
Banget sih, udah lu ikut gue sekarang.
Tunggu dulu, mau ke mana?
Eh, lepasin tangan gue.
Bukan cewek gue. Lagian.
Ya ampun, begini doang lu.
Lengket sampai dalam-dalam.
Tapi gak apa-apa lah, kali ini gue berkorban buat bromen gue.
Asal lu jadian sama Tatang.
Dan gue berharap lu beneran jadian sama Tata.
Dan kalau sampai lu jadian sama Tata.
Ingat, hal ini tidak boleh terulang kembali.
Karena apa? Karena merusak citra ketampanan gua.
Gue kan punya citra.
Eh, mau ke mana?
Gak usah ikut campur.
Bukannya mau ikut campur.
Jadi mau kepo gua.
Astaga, tapi gue bingung deh sama mereka berdua.
Kenapa ya kalau ketemu tuh ribut?
Mulu, gak bisa aja damai sehari.
Gak pernah gue liat mereka damai.
Ya udah, mendingan kita kupingin aja.
Lepasin tangan gue.
Au, au, au, sakit, sakit, sakit.
Apaan sih, emang beneran sakit.
Ntar kalau lo tarik-tarik tangan gue.
Terus tangan gue lepas atau patah gimana?
Gak usah lebay tau gak.
Patah dari mana, sakit dari mana.
Lo tuh jahat banget sih.
Lo tuh terbuat dari apa sih? Hah?
Oh, gue baru ingat. Hati lo kan terbuat dari es balok.
Makanya gak punya hati nurani.
Mencuri data diri gue dari ruang admin.
Tanpa sepengetahuan gue.
Gue gak mungkin diancam DO dari kampus.
Apa ikut lomba itu, gue juga gak mau.
Gue tuh udah males banget, tau gak?
Ah, udah capek gue ngomong sama es balok kayak lo.
Gak bisa meleleh, hatinya keras.
Ini dasar.
Tadi kan mau ke sono.
Ya kan ada temen kita, udah samperin aja.
Akhirnya lu ambil juga.
Tawaran sebagai putra putri.
Lomba di kampus ini.
Ya gue terpaksa.
Mukanya nggak usah kusut gitu dong.
Kan putra kampus.
Jangan sampai nanti rektor mikir.
Gue nikung temen.
Dan gua kasih tahu nih sama lo nih.
Kalau lo beneran jadi putra putri.
Lu akan ngebanggain nama kampus.
Dan nama lu akan dikenang.
Ada dua hal nih yang mau gue kasih tau ke lo.
Apa? Yang pertama.
Kalau lu mau nyalonin diri.
Buat putra-putri kampus.
Lu kurang tampan.
Yang kedua, nilai lu.
Eh, suka ngerendahin gua lu.
Dibikin rusuh, mana mungkin dia terima.
Iya juga sih, itu yang dari tadi gue pikirin.
Makanya gue pesen sama lu berdua nih, jaga rahasia ini.
Ya kalau bisa jangan sampai Sila tahu.
ya bukan gua kasih tau
Kasian sih, gue gak mau aja sih knalpot bocor.
Dibully sama Sila.
Dari bahasanya sih udah kelihatan.
Kalau cara perhatiannya udah ada.
Dan bunga-bunga cinta.
Antara Reva dan Boy sudah mulai terlihat.
Udah, jangan bikin gue bad mood.